Berbagai event olahraga harus tertunda untuk memutus penyebaran virus corona. Dampaknya para
Atlet yang sudah bersiap untuk berlaga harus menahan asa meraih juara. Di tanah air, ajang
Pekan Olahraga Nasional atau PON 2020 yang rencananya akan digelar di Papua pada Oktober.
Hingga November mendatang harus tertunda demi kebaikan bersama. Tentang pelaksanaan pekerjaan.
Pembangunan venue yang masih tersisa. Tentu itu tetap harus dilakukan terus. Bersamaan dengan itu.
Juga untuk pembangunan penginapan atlet. Di samping kita harus tetap memelihara venue.
Venue dan penginapan yang sudah selesai. Tak hanya PON, Olimpiade Tokyo pun tertunda. Salah satu
atlet yang sudah lolos seleksi olimpiade dua ribu dua puluh yaitu lalu muhammad zohri selama

Pandemi ini menjaga kebugaran dengan berlatih di kampung halamannya di Lombok, NTB. Tetap olahraga.
Tetap jaga kesehatan dan jangan lupa minum vitamin. Sementara itu, ajang tarung bebas mix.
Martial art terbesar di Asia, One Championship, juga harus menunda pertandingannya hingga waktu.
Yang belum bisa dipastikan. Gelaran terakhir di Singapura pada Februari bertajuk One King of
The Jungle pun tidak dibuka untuk umum dan rencana gelaran di Jakarta pada April lalu pun.
Ditunda. Meskipun jadwal event ditunda, namun para petarung tidak berarti menunda latihan. Mantan atlet
Gulat tanah air Eko Roni yang kini berlaga dalam ajang tarung bebas One Championship dan berdomisili
Di Singapura tetap berlatih mandiri. Sudah hampir satu bulan lebih saya melakukan aktivitas berlatih.
Di rumah. Tentunya aktivitas yang saya lakukan tidak maksimal seperti di tempat.
Latihan. Meski begitu, masa pandemi tidak mengurangi kreativitas untuk tetap menghasilkan.
Program olahraga yang sekaligus menghibur seperti reality show, podcast, hingga live.
Interview dengan para atlet di berbagai platform sosial media. Anita Mae, Jakarta.